Bosan dengan ayam bakar yang itu-itu saja?
Kini Anda bisa mencicipi menu ayam bakar baru.
Perpaduan cita rasa Surabaya dan Bali.
Namanya ayam bakar sambal beh.
Ayam bakar tanpa tulang ini tidak hanya lezat di lidah,
Tetapi juga membuat penikmatnya bakal ketagihan.
Penasaran? Berikut liputannya.
Dari pandangan pertama, menu satu ini pasti menggoda selera.
Betapa tidak, warna daging coklat dan rasa lembut ayam.
Berlumur sambal beh khas Bali seakan sudah terasa di lidah.
Inilah ayam bakar sambal beh.
Kreasi seorang juru masak sebuah hotel di Jalan Nginden, Surabaya.
Yang memadukan menu asli Pulau Jawa dengan Bali.
Cara memasaknya pun cukup mudah.
Siapkan bahan mulai dari bawang putih goreng.
Sweet soya, kecap, dan aneka rempah.
Bersama daging ayam.
Pertama, lumuri daging dengan kecap.
Yang dicampur dengan sejumlah bumbu.
Mulai dari merica hingga daun ketumbar.
Lumuri daging hingga merata.
Lalu diamkan selama 2 menit.
Untuk membuat sambal beh.
Cukup siapkan bawang merah dan bawang putih.
Yang sudah digoreng.
Lalu campur menjadi satu dengan irisan cabai rawit.
Aduk hingga merata.
Agar menarik, beri topping sambal beh.
Dan tambahkan aneka lalapan berupa tomat.
Dagingnya yang lembut dan gurih.
Membuat kuliner satu ini menjadi menu terfavorit di hotel ini.
Kalau dibanding dengan ayam bakar lainnya, lebih kerasa ya Mas. Jadi taste-nya itu benar-benar.
Kalau yang lainnya sih masih agak-agak basah gitu ya.
Tapi kalau yang ini benar-benar kriuk.
Bagaimana? Anda penasaran?